Kita ke informasi yang pertama, di mana wacana sanksi tilang terhadap pengendara yang merokok saat mengemudi.
Sesuai aturan nomor 22 tahun 2009 tentang aturan lalu lintas atau angkutan jalan.
Menuai pro dan juga kontra di kalangan penyedia jasa transportasi atau para supir angkutan umum.
Minimnya sosialisasi menjadi alasan banyaknya pengendara belum mengetahui adanya peraturan tersebut.
Sejumlah sopir angkutan umum dan pengemudi ojek mengaku keberatan dengan wacana sanksi tilang bagi pengendara yang merokok saat berkendara.
Hal tersebut karena merokok sudah menjadi kebiasaan.
Rokok juga membuat mereka tetap terjaga dari rasa kantuk saat berkendara.
Ya jenuh aja bang kalau nggak ngerokok.
Selain jenuh ada lagi?
Apalagi kayak inilah penumpang kosong kan, jadi bikin ngantuk. Kurang setuju sih.
Ya itu makan cuma hal sepele doang rokok gitu kan. Tapi itu kan.
Namun demikian, ada sejumlah sopir taksi mengaku setuju dengan adanya peraturan ini.
Karena berkendara sambil merokok dianggap dapat memecahkan konsentrasi sopir saat berkendara dan juga membahayakan pengguna jalan lainnya.
Ya setuju-setuju aja kalau di dalam taksi. Tapi kalau di dalam taksi terus terang saya juga setuju walaupun saya perokok berat.
Aturan lalu lintas nomor 22 tahun 2009.
Terkait larangan berkendara sambil merokok dengan sanksi tilang berupa denda sebesar Rp750.000.
Menjadi polemik di kalangan masyarakat, terutama pengendara motor dan sopir angkutan umum.
Karena selain nilai denda yang dianggap terlalu besar, peraturan ini juga dianggap belum jelas.
Gunawan Sugro, Jakarta.
Dan terkait hal ini sudah terhubung melalui telepon pengamat transportasi Unika Soegijapranata,
Pak Joko, selamat malam.
Kita ini mau berbicara seputar larangan aturan merokok sambil berkendara.
Ini kan sebenarnya sudah diimplementasikan ini sejak tahun
2009, artinya 10 tahun yang lalu.
Tapi seolah diabaikan.
Mengapa bisa demikian?
Selamat malam, Mbak Anissa.
Jadi ini sebenarnya memang sudah lama.
Itu sejak ada Undang-Undang Nomor 22 2009.
Tentang lalu lintas angkutan jalan.
Cuman persoalannya kan selama ini kan mungkin belum ada atau jarang adanya penindakan terhadap pengemudi yang merokok.
Entah itu roda 2 maupun roda 4.
Terutama di roda dua.
Ya, memang kalau di dalam pasal 160 itu tidak disebutkan spesifik.
Cuman di situ ada kalimat bunyinya kira-kira gini.
Pengemudi dilarang melakukan aktivitas yang mengganggu konsentrasi saat mengemudi kendaraan bermotor.
Nah, yang mengganggu konsentrasi itu ya antara lain merokok.
Bisa juga HP, menggunakan HP itu masuk kategori itu juga.
Aturannya kan memang menyebutkan kalau setiap pengemudi itu dilarang melakukan aktivitas yang mengganggu konsentrasi saat mengendarai kendaraan bermotor.
Tapi sejumlah pengemudi ini protes.
Katanya dengan merokok malah bisa mencegah kantuk di jalan.
Pendapat Anda bagaimana?
Ya, saya juga sering mendengar seperti itu.
Kalau ngantuk merokok ya berarti tiap hari dia merokok terus kan.
Malam nggak usah tidur gitu kan.
Ya namanya ngantuk mengemudi ya jangan mengemudi, istirahat.
Itu kan bukan obatnya harus merokok.
Ya kalau merokok itu membahayakan juga gitu.
Apalagi yang roda dua gitu kan.
Karena dia dengan keseimbangan juga.
Kecuali kalau dia merokoknya bisa ditelan dulu.
Nanti kalau sudah sampai baru dikeluarkan lagi.
Kan nggak mungkin gitu ya.
Ini butuh konsistensi memang dari kepolisian.
Ya, kemudian karena ini di PM 12 2019 dimunculkan.
Seolah olah ini baru.
Padahal enggak, ini sudah lama.
Mungkin masih jarang atau mungkin juga ada yang belum tahu.
Kalau ini bagian dari larangan.
Dan ini kan larangan merokok juga bukan hanya sekedar seputar pengendara.
Kendaraannya saja begitu ya.
Tapi juga berujung pada keselamatan para pengguna jalan yang lain.
Nah, ini apakah artinya budaya untuk menjaga keselamatan
Baik di jalanan ataupun para pengguna jalan yang lain ini masih minim atau bagaimana nih, Pak?
Ya, kita harus akui memang di Indonesia masih minim.
Ya makanya kita butuhlah para penegak hukum untuk konsisten aja menindak seperti ini.
Ya kita tahu sederhana gini aja.
Kalau kita handphone, guna handphone di roda 4 juga.
Mungkin sampai saat
Ini belum ada itu yang ditilang kepolisian gitu kan.
Tetapi akibat handphone mengganggu pengguna jalan lain sering gitu kan.
Kita masih tahu nih kok lambat mobil kita di depan.
Nah, ini sedang telepon dia.
Atau mungkin ada kecelakaan.
Gitu kan, padahal tidak ada penyebabnya.
Nah, ini karena dia menggunakan handphone.
Nah, hal-hal kayak gitu saya kira data-data di kepolisian juga cukup banyak.
Mungkin dengan adanya peraturan PM 12 ini mengingatkan kembali.
Bahwa ini memang.
Dilakukan tindakan, apalagi.
Kalau kita lihat.
Pengemudi ojol ini ya.
saya sepertinya mungkin ya
cukup banyak juga

rok kita belum habis
Juga. Ya mungkin sambil menunggu penumpang.
Penumpang, membahayakan pengguna jalan lain.
Bukan hanya dirinya sendiri.
Nah, Pak Joko ini.
Untuk kuncinya atau solusinya sendiri ini menurut Anda
Agar ada efek jera.
Atau sebenarnya sosialisasinya juga dianggap kurang?
Karena sudah 10 tahun.
Sepertinya tidak terdengar begitu.
Ya, sebenarnya sosialisasi sudah.
Cuman persoalan penindakannya mungkin yang jarang.
Nah, dengan seperti ini.
Momentum untuk melakukan penindakan untuk seterusnya.
Pokoknya sudah 10 tahun sudah lewat lah ya.
Baik, kalau begitu mudah-mudahan penegakan hukumnya bisa lebih tegas lagi ke depannya ya.
Joko Setijowarno atas waktu Anda untuk CNN Indonesia Connected.
Ya, aturan larangan berkendara sambil merokok terus menuai kontroversi.
Dan menjadi perbincangan hangat di sosial media.
Berikut sejumlah cuitan warganet yang berhasil dikurasi tim Sosmed CNN Indonesia.
Kita lihat bersama yang pertama dari akun @ridwansaputra99.
Yang mencuit larangan merokok sambil berkendara itu cuma buat pemotor aja.
Apa pengemudi mobil.

Sepertinya buat dua-duanya ya.
Dan selanjutnya kita lihat juga ada netizen @LuckyLeong yang berkomentar.
Saya lebih setuju larangan merokok itu diberlakukan di seluruh area terbuka.
Mulai dari jalanan, trotoar, kantin, lahan parkir, taman, dan juga yang lain-lain ya.
Yang merokok disuruh pakai jubah astronot biar kehirup sendiri asapnya.
Wah, ternyata hanya berkendara saja dianggap kurang untuk netizen yang satu ini.
Dan kita bergeser ke cuitan yang lain.
Ada @masbeco yang mencuit.
Kalau dilarang karena alasan asap, kenapa nggak sekalian dikomplain tuh?
Kebul Damri sama truk Kebul Hideng atau bus butut lainnya.
Wah, itu ada sepertinya ini isu yang lain nih.
Kalau kita bergeser ke cuitannya @yuwono Oktav yang berkomentar.
Seharusnya alasan aturan larangan merokok sambil berkendara itu karena mengganggu pengendara yang ada di belakangnya.
Bukan karena alasan mengganggu konsentrasi.
Sejumlah orang merokok sambil berkendara.
Mayoritas biar tidak mengantuk.
Ya, itu dia beberapa cuitan dari netizen.